Aduh. Neng manis atuh punten ya, emang dia agak-agak begitu. Ah. Tapi entong patah semangat, jangan.
Batas. Ya, kalau kita terus bersabar, insya Allah Allah akan memberikan jalan yang lebih.
Mudah buat kita ya. Iya, insya Allah Kang Abah, saya nggak akan menyerah. Kan yang namanya.
Bingung kalau udah begini mah ribet. Masa Abah pacaran sama Bu Rengganis? Terus Raya pacaran sama
Mondi. Ini mah kacau, A, kalau kayak gini. Pasti, pasti kacau pisan ini teh. Aduh.
Eh, Neng, sekarang mah begini saja. Kita pura-pura tidak tahu saja. So, kalau sekarang kita bongkar.
Bu Regani sama Abah pasti berantakan. Si Mondi sama Neng Raya pasti berantakan juga.
Sekarang mah kita pasrahkan saja sama Allah Subhanahu wa taala. Kita harus percaya ketetapan.
Allah Subhanahu wa Ta'ala itu benar dan adil, Neng. Ya udah deh. Saya ngikut Aa aja deh. Neng mau ikut Aa?
Eh, bukan. Kenapa, Neng? Ih, bukan ngikut sama Aa. Oh, sugan teh. Ya sudah tuh, Neng, kalau begitu Aa pamit dulu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, mana nih? Akang Abah gimana Neng Orok? Sudah berhasil meluluhkan hatinya dia?
Ya, masih dalam perjalanan ini teh ke sana. Maaf ini teh manis, memang agak susah sih Neng teh.
Tapi saya akan berusaha terus untuk ngebujuk si Neng supaya dia bisa menerima ada sosok ibu.
Baru di hidupnya. Amin. Aduh.
Maaf ya Neng ya, sepertinya prosesnya akan sedikit lebih panjang.
Teh si Neng sok cerita sama saya, si Reva teh punya ibu tiri dan ibu tirinya teh jahat.
Pisan. Jadi si Neng teh agak ikutan ikut trauma gitu. Takut kalau ibu tirinya nanti ada.
Sosok ibu baru di kehidupan dia.
Akan bersikap sama seperti ibunya, ibu tirinya si Neng Repa.
Kasian juga tuh temennya neng oroknya Abah ya.
Ini usul aja ya, Kang Abah.
Gimana kalau saya yang coba bujukin neng oroknya akang abah?
Siapa tau bisa.
Kan ini antara perempuan sama perempuan.
Boleh nggak saya minta nomor teleponnya Neng?
Wah, boleh ya tuh.
Asal jangan yang haram dihalalkan ya.
Ah. Makasih ya udah dinamain undangannya.
Kita juga sekalian mau pamit pulang nih, Bu.
Oh, ya udah kalau gitu ya. Makasih.
Iya, Bu, sama-sama.
Iya, makasih ya.
Ini dengan siapa ya?
Ini temennya Abah.
Boleh nggak saya kenalan sama Neng?
Oh, kalau lain kali.
Soalnya saya lagi sibuk banget.
Lain kali aja kalau Nengnya udah gak sibuk ya.
Tapi dia bilangnya sih temen Abah.
Tapi gue yakin kayaknya pacarnya Abah deh.
Temennya Abah itu.
Orang yang tadi ketemu sama lo, Ray.
Atuh punten ya.
Emang dia agak-agak begitu.
Entong patah semangat.
Jangan patah semangat.
Kalau kita terus bersabar.
Allah akan memberikan jalan yang lebih mudah buat kita.
Kang Abah, saya nggak akan menyerah.
Kan yang namanya.
Pasti ada rintangannya kan?
Tapi ini tidak akan membuat Neng Manis teh.
Kumaha kumaha atau apa-apa kan ya.
Ya gitu, tidak akan.
Bisa memperkuat cinta kita.
Kan Akang Abah.
Ini mimpi apa kumaha?
Realita teh indahnya.
Kalau lo gak bakalan kalah sama Tristan.
Lu jangan sampai kepancing emosi pas di atas ring.
Lo jangan pernah terpancing sama Tristan.
Justru lo harus bisa mancing emosi Tristan.
Gue akan coba itu.
udah baru lu buka
Keringetan banget sih.
Wah, itu bagus dong.
Kamu emang harus lebih dekat sama mamaku.
Biar jadi kesayangan mamaku, ya kan?
Kayaknya sih latihan hari ini selesai kali ya.
Gue juga udah ngeliat kok banyak kemajuan.
Sebelum kita cabut.
Kayaknya kita harus berdoa dulu deh.
Dan yakin kita pasti akan menang.
Sekarang gue minta semua tangannya ke depan.
Satu, dua, tiga kita akan bilang kita menang ya.
Kita pasti.